Ini bisa kita lihat banyaknya mobil-mobil dinas yang sudah beroperasi sejak tahun 2003.
Apabila tidak diremajakan, maka biaya servisnya akan semakin besar dan kami kira ini sudah waktunya.
Contoh sederhananya saja, ada mobil VIP yang sudah tidak bisa berfungsi secara optimal.
Susah untuk nyala. Di servis, jalan lagi.
Bulan depan masalahnya sama, servis lagi.
Hal ini sudah lama, tidak ujuk-ujuk tiba-tiba diganti.
Bahkan penganggarannya pun sudah dicicil dari tahun-tahun sebelumnya.
Dan kajian soal ini telah dimulai sejak tahun 2008.